Richard Eliezer, bagaimana terhadap dua keterangan ahli ini? Apakah keterangan ahli ini benar semua, salah semua, atau tidak tahu menahu?
Baik, Yang Mulia, saya rasa untuk keterangan dari ahli poligraf saya rasa cukup benar, Yang Mulia, karena walaupun pada saat itu saya juga belum beristirahat sampai pagi, begadang.
Tapi dalam pemeriksaan saya sudah menjawab dengan jujur, yang mulia.
Dan untuk ahli balistik yang mulia, saya agak meragukan yang mulia karena banyak kejanggalan-kejanggalan dari hasil dari ahli tadi berupa yang contohnya salah satu dari selongsong peluru yang mulia.
Beserta amunisi yang bisa diidentifikasi, yang mulia. Terima kasih.
Baik, terima kasih.